Minjem buku-buku kamu. Kalau nggak karena deadline juga.
Aku gak bakal begini, aku khilaf.
Hari ini lu bakalan latihan berat.
Sabar atuh, Neng.
Ntar lagi juga pada dateng.
Pagi-pagi udah ngedumel aja.
Kemot. Santai dong.
Ah, kan? Nah, ini dia nih.
Mondi, Raya.
Sorry banget ya kita lama ya.
mayan lah tiga jam
Soalnya dia lagi ada interview kerjaan.
Kan kalau misalnya dia keterima kerjaan.
Berarti enak, Yan.
Berarti dia punya penghasilan per bulannya.
Terus dia bisa ikut kuliah.
Sama kita-kita di sini.
Jadi nggak usah ikut bokapnya berlayar.
Berarti bisa dong Cikal bareng-bareng terus.
Melian, Ramon, Cikal.
Ayo, jalan deh.
Bawa. Kenapa nggak?
Aduh, gawat nih kalau Kinar ngebahas.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini padahal teori pijakan kamu loh.
Kok dicoret ya?
Yah, abis deh gue.
Kalau kayak gini caranya sih.
Kamu harus ganti judul deh.
Kamu harus tulis ulang semuanya.
Aku harus ganti judul.
Judul kamu yang di bab 3 ini.
Judul skripsi kamu sih.
Kalau aku lihat.
Emang apa judul bab 3?
Kamu gak inget?
Kamu apaan?
Buku manajemen yang kamu pakai apa?
Nah, itu juga aku nggak hafal.
Aku gak nyuruh kamu ngapalin.
Tapi kan ada di catatan kaki.
Kamu juga gak inget?
Judul apa yang kamu tulis di catatan kaki?
Jangan-jangan bukan kamu yang nulis lagi.
Ya aku lah yang ngerjain.
Oke, kalau emang kamu yang nulis.
Sub bab 3 itu ada berapa?
Jujur sama aku.
Ini yang nulis kamu apa bukan?

Bukan aku yang nulis.
Aku pikir kamu udah berubah.
Kamu belum berubah sama sekali ya.
Kinar, Kinar, aku bermaksud untuk berubah.
Oke, kamu bermaksud.
Kamu udah ada maksud.
Tapi udah terjadi kan?
Kamu udah bikin dan kamu udah.
Mungkin nyuruh orang lain bikin ini.
Kalau aku nggak serius, aku nggak mungkin pinjam buku-buku kamu.
Kalau nggak karena deadline juga.
Aku gak bakal begini, aku khilaf.
Aku serius mau berubah.
Aku mau berubah, Kinar.
Kamu beneran mau berubah?
Mau bikin skripsi kamu sendiri dan nulis sendiri.
Yaudah, kita mulai dari sekarang.
Kita mulai dari awal lagi bikin skripsinya.
Jadi kamu bantuin aku.
Iya, aku bantuin kamu sekarang.
Kasih.
kamu senyum nyengirt deh
Udah minum dulu sana.
Aduh cuy, udah bantalnya taruh di situ.
Itu bantal muka Popi lagi. Udah balikin.
Aduh, putu mayang.
Jam segini lu baru datang, telat.
Sayangku, jalanan macet.
Udah biasa banget alibinya macet, macet.
Kayak kita dong, kita kan on time ya.
Pergi itu dari kemarin gitu biar nggak telat.
Suaminya si Caca.
Si brewok itu, si Cai.
Kenapa, kenapa?
Lu harus tahu.
Ternyata Wirawanski suaminya si Cuy ya.
Ah, yang bener sih.
Yang bener, Jeng, kok bisa?
Bukan ide itu bos.
Kantongnya udah pesek, udah gak ada lagi, udah gak ada itu duit.
Masa sih, Kat? Tahu dari mana?
Tahu dari mana?
Gue itu ketemuan sama dia, dia lagi jual-jualin barang-barangnya, gadget-gadgetnya.
Ah, tapi kan tuh biasa hari gini tuh jual-jual barang bekas kayak garage sale gitu loh, kan biasa banget, ya kan?
Iya, tapi kalau satu-satu aja sih nggak apa-apa.
Banyak yang dia jual jualin tuh banyak.
Aduh, sumpah deh.
Gue juga kasian, kayaknya udah gak punya duit.
Gue sih feeling gue ya.
Dia itu tidak boga duit sama sekali, no money kayaknya.
Semua dipegang sama si cuy cuy.
Kasian deh gak ada uang jajan.
Aduh cuy, malunya, malunya, malunya.
Iya bener ya? Kok gitu ya?
Bisa begini ya?
Segitu banyak gadget yang dia jual.
Cuy, lihat aja cuy. Kalau nggak percaya.
Gue sih kenyataan, realita.
Kasian juga ya Marisa ya.
Tapi kere gitu.
Ya gitu, keles.
Untung gak jadi suami gua.
Untung cuma mantan.
Hahaha, lu lihat kan?
Gak mau makan?
Kan gue lihat dong sesuatu yang ajaib ya gue fotoin.
Enak banget deh.
Aku sih masih belum yakin sih.
Gue cuma ngomong bentaran aja, lu lagi di kantor ya.
Ini gue tuh lagi dikumpulin tau gak sama teman-teman.
Semua sama si Keket di rumahnya.
Kok bisa dia gak ngajak-ngajak gue, cuy?
Kita itu dikumpulin buat rumpiin laki lu tahu.
Gue pengen tahu dong.

dia tuh lagi celahin laki lu